Hari pertama pendaftaran peserta didik baru atau PPDB tingkat SMA negeri dipenuhi ribuan orang tua calon siswa.
Di Bekasi, Jawa Barat, ribuan orang tua calon siswa memadati ruang pendaftaran di SMA Negeri 4 Kota Bekasi.
Adapun di SMA Negeri 3 Kota Bogor, Jawa Barat, ratusan orang tua harus menunggu berjam-jam demi mendapat nomor antrian awal pada hari pertama PPDB online.
Ribuan orang tua calon siswa memadati sejumlah SMA negeri pada hari pertama pendaftaran peserta didik baru tingkat SMA negeri.
Di Bekasi, Jawa Barat, ribuan orang tua calon siswa memadati ruang pendaftaran di SMA Negeri 4 Kota Bekasi.
Untuk mendapat antrean terdepan, mereka rela antre sejak Senin subuh dan sempat mengular hingga keluar pekarangan sekolah.
Setengah enam. 5.30. Sampai sini? Sampai sini jam 6 kurang ya, jam 6 kurang seperempat kita.
Udah di jalanan sono ngantrinya. Udah antri ya? Ibu dapat antri nomor berapa? 191.
191. Tujuannya ke mana? Dari sekolah mana, Bu?
Dari SMP 5 Bekasi.
Emang ini tujuannya untuk SMA sini ya, Bu?
Iya, SMA 4, SMA 4.
Sementara itu, Wakil Kepala SMA Negeri 4 Kota Bekasi mengaku.
Tak menyangka antusiasme orang tua calon siswa melakukan pendaftaran pada hari pertama sangat tinggi.
Pihak sekolah telah membatasi kuota pendaftaran dalam sehari hanya 250 orang.
Untuk itu pihak sekolah telah mendaftar antrean untuk 3 hari mendatang.
Pendaftar, tadi kita agak di luar perkiraan, ternyata pendaftar hampir 1.000 orang gitu. Nomor urut 107.
Di meja 3. Kemungkinan kuota pendaftar itu hanya kurang lebih 250 sampai jam 16 ya. Nomor urut 107 di meja 3.
Akhirnya antrian itu sudah ada yang antrian buat hari Selasa dan hari Rabu.
Adapun di SMA Negeri 3 Kota.
Bogor, Jawa Barat.
Ratusan orang tua antre sejak Senin pagi.
Demi mendapat nomor antrean awal pada hari pertama PPDB online.
Bahkan beberapa di antaranya menginap di hotel terdekat.
Agar dapat mendaftarkan anaknya lebih awal ke sekolah favorit pilihan.
Akibat membludaknya jumlah pendaftar,
Sejumlah guru turut mengatur jalur lantaran antrean mengular hingga keluar halaman sekolah.
Kami ngantri sebetulnya sudah dari semalam.
Demi masuk ke SMA Negeri 3, kami ngantri sampai booking hotel di depan.
Gitu, dari jam, kalau ke sini sih jam 4 sore, jam 4 pagi.
Kenapa Bu harus antri, apa, rela tengah malam itu untuk mendaftarkan anaknya sampai menginap?
Oh ya, karena demi anak, keinginan anak, besar keinginan untuk masuk ke sini.
Kemudian jarak dari rumah pun dekat gitu. Jadi prioritas ya sekolah yang terdekat dari rumah.
Untuk mengantisipasi terjadinya aksi berebut.
Penyelenggara terpaksa membatasi jumlah pendaftar 300 orang per hari.
Untuk dilakukan verifikasi pendaftaran online.
Masyarakat datang ketika sekolah belum buka.
Antrian dimulai dari pukul, menurut informasi Satpam.
Malah sampai ada yang datang tengah malam ke SMA 3 untuk memperoleh antrian terawal.
Pada hari pertama ini,
Para pendaftar melengkapi berkas pendaftaran dan menentukan jalur pendaftaran.
Yakni zonasi atau prestasi.